Selanjutnya, Korlantas Polri berencana menggunakan teknologi pesawat tanpa awak untuk melakukan pengawasan arus lalu lintas.
Ke depannya teknologi ini juga akan dikembangkan untuk penegakan hukum.
Dirgakkum Korlantas Polri, Brigjen Pol Ansu Hanan pada Senin sore memastikan
Kesiapan teknologi pesawat tanpa awak yang nantinya dapat dikontrol dari jauh.
Dengan adanya teknologi ini diharapkan nantinya bisa mempermudah petugas saat melakukan survei.
Serta memantau ruas jalan yang tidak bisa diakses melalui jalur darat.
Teknologi pesawat tanpa awak ini juga akan dikembangkan untuk penegakan hukum.
Melalui e-tilang bagi pelanggar lalu lintas.
Di samping untuk pengawasan arus lalu lintas, ya, kalau terjadi traffic, contohnya traffic jam ya, atau kemacetan.
Kita bisa patroli ke ujung daripada sumber kemacetan tersebut.
Kita bisa melakukan rekayasa lalu lintas atau tindakan apa yang harus kita lakukan nantinya.
Ini dengan pesawat ini.